Saudara, setelah menempuh penerbangan selama lebih kurang 10 jam,
Bantuan kemanusiaan pemerintah Indonesia tiba di Port Sudan.
Delegasi Indonesia tiba sekitar pukul 8 lebih 45 menit waktu setempat.
Atau pukul 1 siang lebih 45 menit waktu Indonesia bagian Barat.
Dipimpin langsung oleh Deputi Bidang Penanganan Darurat BNPB,
Mayjen Fajar Setiawan mengawal sejumlah bantuan.
Dari pemerintah Indonesia untuk pemerintah Sudan.
Tiba di Sudan, rombongan delegasi Indonesia beserta bantuan kemanusiaan.
Disambut oleh Menteri Kesehatan Sudan, Haitham Mohamed Ibrahim.
Juga didampingi oleh Dubes Indonesia untuk Sudan, Sunarko, dan jajaran.
Sejumlah barang yang sesuai dengan permintaan pemerintah Sudan pun
Telah disiapkan dan diturunkan di Bandara Port Sudan.
Bantuan seberat 12,44 ton ini kemudian diserahkan secara langsung.
Pemerintah Indonesia yang diwakili oleh Deputi Bidang Penanganan Darurat Fajar Setiawan.
Menyampaikan rasa prihatin atas konflik internal di Sudan.
Dan berharap semoga kedamaian bisa terwujud.
Sehingga rakyat Sudan dapat menjalani kehidupan dengan damai.
تتحسن وتعزز في مستقبل الأيام.
Selanjutnya kami berharap konflik internal di Sudan.
Segera berakhir untuk dapat hidup berdampingan secara damai dan penuh persaudaraan. الصراع.
Sementara itu, Menteri Kesehatan Sudan Haitham mengucapkan terima kasih.
Kepada pemerintah Indonesia yang terus menjaga komitmen perdamaian dunia.
Pemerintah Sudan pun berharap dengan bantuan kemanusiaan ini,
Dapat meringankan penderitaan masyarakat Sudan akibat konflik internal.
Ibnu Sakdan, Kompas TV, Sudan.